Dalam beberapa waktu belakangan pihak aparat kepolisian cukup aktif dalam memproses hukum pihak-pihak yang ditengarai membuat situasi sosial politik jadi panas.
Mereka yang kebanyakan ada di pihak oposisi jadi tersangka untuk kasus-kasus seperti dugaan makar, serta penyebar hoax dan kebencian.
Benarkah demokrasi dan kebebasan kita jadi terancam atau justru seperti kata Mas Eko tadi?
Inilah cara yang baik sebenarnya untuk menjaga dan merawat demokrasi dan kebebasan kita.
Saya dengar tadi, insya Allah setelah jam 7 atau jam 8 akan diumumkan resmi. Apakah betul ada kecurangan yang serius?
Maka analisis yang sudah dilakukan oleh pemimpin kita juga, Bapak Profesor Dr. Amien Rais, kekuatan people power itu mesti dilakukan.
Setuju? Berani? Berani?
Kalau people power itu terjadi, kita tidak perlu lagi mengikuti konteks-konteks tahapan-tahapan.
Karena ini udah kedaulatan rakyat.
Bahkan ini mungkin cara dari Allah untuk mempercepat Prabowo dilantik.
Tidak harus nunggu 20 Oktober.
Narasi itulah yang akhirnya mengantarkan Eggi Sudjana, salah satu anggota Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga, ke status hukumnya yang baru, yakni tersangka dugaan makar.
Belakangan, kepolisian memang bergerak cepat untuk menangkap orang-orang yang ditengarai melanggar hukum.
Tidak hanya Egy, ada beberapa nama lain yang juga ditangkap atau dijadikan tersangka.
Sebut saja politikus Gerindra Permadi, Lius Sungkharisma, dan Mustafa Nahrawardaya.
Terakhir, Kiflan Zen yang harus berurusan dengan aparat hukum.
Kebanyakan mereka menjadi tersangka karena dugaan makar, ujaran kebencian, serta membuat hoax.
Namun reaksi aparat keamanan yang cepat tanggap menindak para pelaku ini dianggap
namun reaksi aparat keamanan yang terjadi di kota ini tidak hanya bergantung kepada keamanan juga bergantung kepada keamanan

Tanda kemunduran yang tadi dinilai oleh para sarjana misalnya itu dengan mengidentifikasi beberapa penggunaan instrumen hukum untuk mengendalikan oposisi.
Dari tahun ke tahun misalnya 4 tahun terakhir itu ada sejumlah kasus yang bisa kita golongkan dalam tiga hal.
Pertama, pencemaran nama baik, biasanya kepada presiden atau kepada pejabat pemerintah.
Yang kedua adalah penghinaan.
Dan yang ketiga adalah makar atau usaha untuk menggulingkan pemerintahan.
Ini agak mirip-mirip Yang tadi, yang Permadi gitu kan.
Nah, kriminalisasi semacam ini itu angkanya cukup banyak.
Bahkan Amnesty sampai bulan lalu itu mencatat sekitar 230-an orang.
Memang ada yang abu abu gitu antara sekedar ekspresi politik yang kritis yang sebenarnya nggak perlu juga kita tanggapi gitu.
Tapi ada juga yang memang berbau kebencian agama, ras, etnis, dan asal usul kebangsaan.
Nah, yang sangat dikhawatirkan oleh para sarjana, oleh Edward Aspinall, Anda khawatir nggak?
Sangat khawatir dan.
Pemerintah sendiri menolak anggapan pihaknya terlalu reaktif dan membungkam kebebasan.
Ya, bahwa dalam 10 tahun terakhir ini atau 5 tahun terakhir ini gelombang narasi-narasi kebencian melalui media sosial itu kan tumbuh dengan sangat luas.
Seperti musim semi.
Kita menghadapi satu musim semi.
Pernyataan kebencian, pernyataan penghinaan, dan incited untuk melakukan kekerasan itu berkembang sedemikian rupa sejalan dengan kompetisi politik itu.
Nah, dalam hal ini aparat penegak hukum tentu tidak bisa berdiam diri menghadapi ini.
Karena dia juga harus memproteksi masyarakat.
Jadi kebebasan itu mengandaikan pertanggungjawaban.
Anda bebas mengatakan apa pun, tapi Anda harus juga siap diminta pertanggungjawaban terhadap apa yang Anda katakan.
Di tengah situasi yang panas sebagai efek dari kompetisi politik dan terus terjadinya jual beli politik kebencian, baik di level elit ataupun masyarakat, persoalan demokrasi dan kebebasan kita memang tengah disorot.
Sebagian malah menganggap demokrasi kita ada di persimpangan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
ada rumusan tentang pembangun called as personas de rejo nam competiza pembangunan insightjam
Bang Andre, itu problem nggak?
Ya tentu problem yang terjadi sekarang.
Bahwa kita melihat seakan akan penegakan hukum ini, Mas Eko.
Tajamnya hanya kepada pendukung Pak Prabowo.
Tapi terkesan, terindikasi tumpul kepada pendukung Pak Jokowi.
Ini yang kita rasakan publik ya.
Khususnya kami pendukung Pak Prabowo.
Kawan-kawan Anda seberapa layak menurut Anda?
kawan kawan anda yang menjadi tersangka
Kita kasih contoh Mustafa Nara ya.
Mustafa Nara itu dilaporkan siangnya.
Tengah malam sudah dijemput.
Nah, dia memang kalau saya baca postingan awal.
Dia memang salah.
Bahwa dia memberikan informasi.
Tapi setelah itu dia merevisi.
Dia mengakui kesalahan dan menghapus.
Tapi polisi punya hak subjektif.
Ada laporan masyarakat diambil tengah malam.
Itu satu ya.
Kita lihat contoh kasus Uli Nusron misalnya.
Data pribadi orang ya.
Orang ini dianggap yang memenggal kepala Pak Jokowi. Oke.
Menghajar Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan juga tokoh tokoh lainnya.
Yang pernah dilaporkan oleh Bang Fadlizon.
Melaporkan ada orang yang ingin membunuh beliau.
Bukan hanya penuh Fadli Zon.
ada tokoh tokoh lain yang mau dibunuh oleh orang tua
Orang itu sampai sekarang masih selamat.
Aman-aman saja karena terindikasi.
Orang itu pendukung Pak Jokowi.
Nah, ini yang dirasakan oleh pendukung Pak Prabowo.
Hukum itu terindikasi.
Kerasnya dan tajamnya ke pendukung Pak Prabowo.
Tapi terindikasi tumpul ke pendukung Pak Jokowi.
Nah, silahkan Mas Eko menegakkan keadilan.
Ini masih jauh dari adil menurut Anda?
Sekarang coba lihat.
Egy Sujana, Permadi, menurut Anda gimana?
Nah, Bang Egy itu kan masih bisa diperdebatkan.
Bahwa Bang Egy memang menyatakan pendapat yang ada celah hukum dianggap makar.
Tapi kan Bang Egy sudah mengklarifikasi, menginformasikan ke pihak kepolisian.
Kooperatif sudah sampaikan.
Beliau tidak ada niat makar.
Menjawab tadi keresahan Andre.
Ada ketidakadilan.
Tajam ke kelompoknya Bang Andre dan kawan-kawan.
Tapi tumpul ke kelompok Mas Eko.
Ya, saya kira begini,
Pertama, bahwa memang selalu akan ada sorotan ya.
Dan ini sering kali ada upaya politisasi.
Ya, menurut saya misalnya karena ini menimpa para oposan.
Menimpa para pihak yang punya sikap oposisi terhadap pemerintah.
Nah, padahal hukum positif kita sendiri itu sudah mengadopsi apa.
Istilahnya sudah membuat mereka itu kemudian berhak untuk ditahan polisi.
Itu satu ya.
Artinya aspek pelanggarannya masuk secara hukum positif.
Jadi bukan mengada-ngada karena oposisi ditangkap gitu.
Yang kedua begini.
Yang kedua, tadi yang kaitannya dengan soal kebebasan dan sebagainya.
Nah, misalnya tadi pendapat juga dari siapa?
Usman dari sekarang bukan di Kontras lagi.
Jadi melihatnya juga harus komprehensif ya.
Saya yakin bahwa teman teman pegiat HAM ini juga pasti sudah membaca ya.
Karena saya pun juga membaca dari terbitan-terbitan mereka.
Soal misalnya yang tadi disebut ujaran kebencian.
Kemudian kabar bohong dan sebagainya.
Yang itu diatur secara khusus oleh apa?
Dan menurut Anda apa yang dilakukan Egy Sujana? Dan itu negara.
Negara dan kawan-kawan itu sudah.
Oh, lain lagi.
Melanggar batas memang.
Lain lagi bahwa itu hukum positifnya misalnya soal makar tadi ya.
Ya, dia akan dijerat soal.
Kebebasan berpendapat ansih gitu menurut Mas.
Bahwa dia mengatakan misalnya.
Panggung itu sebagai satu kebebasan.
Panggung politik itu sebagai satu.
Medium untuk ekspresi politik.
Tapi kemudian narasinya yang tadi kalau kita perhatikan itu ada tahapan yang kemudian.
Nggak mau dilalui secara konstitusional ya.
Untuk kemudian melantik dan sebagainya dan sebagainya.
Tanpa harus menunggu tanggal penetapan dan sebagainya.
Oke, kalau soal misalnya itu perdebatan hukum, itu soal hukum.
Tapi ini polisi pasti sudah memiliki satu apa.
Apa istilahnya pendapat hukum tersendiri.
Aspek keadilan tadi yang dikatakan Bang Andre bahwa masih jauh dari kata adil.
Nah, yang dipersoalkan.
Jokowi yang dipersoalkan itu ya, melakukan hal yang sama tidak diproses.
Artinya tentu kemudian pihak kepolisian bisa ditanya kenapa ini nggak diproses dan sebagainya.
Dalam konteks ini.
Menurut saya apakah misalnya laporannya tidak dilengkapi dan sebagainya itu kan bisa ditanyakan oleh pihak kepolisian.
Tapi ini bukan cara negara.
Karena aturan hukum dan sebagainya itu tidak berlaku.
Hanya untuk kemudian pihak 01 atau kemudian 02 baik oleh pendukung Pak Jokowi atau bukan.
Ini contoh ya.
Bang Fadlizon ini wakil ketua DPR RI.
Bidang politik, hukum, dan keamanan.
Jadi Komisi 1, Komisi 2, Komisi 3 koordinatornya namanya Fadlizon.
Jadi termasuk dengan Panglima TNI, Kepala BIN dan juga Kapolri.
Nah, intinya apa?
Yang akan mengancam membunuh beliau di 2003.
Sampai sekarang 2019.
Kasusnya nggak jalan, Mas Eko.
Itu menunjukkan apa?
Ada indikasi perbedaan perlakuan, Mas Eko.
Nah, ini yang menjadi rasa ketidakadilan di tengah masyarakat.
Ini yang bikin masyarakat nggak nyaman.
Kok yang pendukung Pak Prabowo salah dikit.
Contoh kasus Immanuel Ebenezer.
Kadernya Mas Eko.

Ini teman kita.
Nah, ini sahabat saya ini melaporkan misalnya Habib Bahar.
Lalu melaporkan siapa namanya yang HS ini.
Yang melakukan ancaman kepada Pak Jokowi memenggal.
Hebat nih Immanuel Ebenezer teman saya.
Tiba-tiba Emmanuel Ebenezer ini dilaporkan juga sama teman-teman 212.
Dilaporkan karena menuduh teman-teman 212 adalah penghamba uang.
Sekalipun saya nggak pernah dengar.
Sahabat saya ini diperiksa oleh polisi.
Ada indikasi ketidakadilan itu, Mas.
Tapi bagaimana dengan ekspresi kebebasan tadi?
Yang juga mungkin bagi para pegiat HAM ini lebih.
Lebih menjadi concern gitu, Bang Andre.
Anda lihat memang ada semacam tindakan yang lebih represif.
Dulu Pak SBY itu di demo.
Kita melihat itu.
Teman-teman Mas Eko yang sekarang berkuasa di Republik Indonesia.
Sekarang itu kan.
Suka mendemo Pak SBY 10 tahun menjadi presiden dulu.
Sekarang ada yang dulu nangis.
BBM dinaikkan itu.
Lalu ada yang demo bawa kerbau gitu loh.
Pak SB dibawa jadiin kebo gitu.
Pak SB sebagai presiden dengan tenang.
Menghadapi tidak represif.
Sehingga instrumen instrumen itu ya.
Bagian dari dinamika demokrasi dan kritik.
Kalau sekarang baper menurut Anda?
Kalau menurut saya sekarang ya.
Mungkin Pak Jokowi nggak baper.
Tapi memang ada teman teman yang lebih baperan.
Sehingga mengambil inisiatif.
Temen itu siapa?
Atau siapa? Apa?
Menurut saya ya.
Masyarakat bisa menilai lah.
Masyarakat bisa.
saya gak tahu
Masyarakat publik udah Harus jelas.
Rakyat Indonesia itu sudah sangat paham.
Bahwa sekarang lebih berbeda dibandingkan zaman dulu.
Saya saja sebagai politisi, ya.
Saya sebagai politisi yang kritis dengan pemerintah.
Selalu menggunakan diksi diksi yang berhati hati.
Jangan sampai ada celah.
Andre ini ada ruang.
Ini penting loh. Oke.
Politisi ini saya berhati-hati. Gimana nih?
Menjawab keresahan-keresahan tadi.
Ya kalau misalnya contohnya Pak SBY di demo dan sebagainya.
Ya Pak Jokowi juga di demo berapa kali ya.
Tapi kan begini.
Bahwa konteks demonstrasi atau demo tadi saya katakan itu dilindungi oleh undang undang.
Tapi kemudian yang kemudian dilarang dan sebagainya ini adalah kemudian misalnya menyebarkan kabar bohong.
Dari peristiwa demo itu sendiri misalnya.
Misalnya habis demo kemudian ada yang memviralkan nih ya.
Bahwa ada sekelompok orang yang kemudian dipukulin oleh polisi.
Padahal itu foto yang mungkin peristiwa yang lalu.
Peristiwa yang berbeda.
Yang berbeda gitu loh.
Nah, ini yang kemudian bukan peristiwa demonya gitu loh.
Jadi ini bukan prinsip kebebasan, tapi masalah pelanggaran hukum.
Siapa pun kebetulan saja.
Oposisi oposisi yang banyak ditangkap sekarang.
Kita sepakat, Budi.
Saya rasa sepakat, kita semua sepakat bahwa pelaku hoax harus dihukum.
Tapi tolong pelaku hoax kubu sebelah juga.
Tolong juga dihukum gitu loh.
Kami juga banyak korban hoax.
Pelaku diskusi kita juga harus tertib hukum, tertib waktu karena waktu kita sudah habis.
Terima kasih, Bang Andre.
Terima kasih Mas Eko.
Mudah-mudahan narasi damai ini asik sekali, kita berbeda dari tadi.
Kayaknya uratnya nggak sampai keluar, Bang Andre.
Biasanya urat lehernya agak keluar, tapi hari ini.
Malam terakhir Ramadan.
Karena sebentar lagi jadi anggota DPR.
Oke, terima kasih Mas Eko.
Terima kasih Bang Andre atas narasi yang cukup konstruktif pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung pada partisipasi.
Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh